ya siapa diantara kalian bertiga anaknya pak wirjo
Bangun, Mei.
Mas, sudah pulang, Mas?
Luki juga baru saja mengambil pakaiannya.
Sepertinya belum lama, Mai.
Jadi aku telepon kamu.
Kamu gak mau angkat.
Maaf, Mas. Tadi saya ketiduran.
Nggak tahu, hari ini saya capek sekali.
Memangnya ada apa sih, Mas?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
Anissa sekarang sudah ada di tangan saya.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
Tapi kan Anda orang yang berada di belakang Baron.
Ingat, kalau Anda tidak menepati janji yang sudah saya bikin dengan Baron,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
Atau saya habisin Anda sekalian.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
Eh, lu dengar ya?
Gua mau keluar sebentar.
Dan lo jangan coba-coba melarikan diri.
Apa kabar, men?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
Sudah 2 hari yang lalu, Bram.
Dia mati dibunuh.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
tidak tahu siapa rupi
Ya, aku nggak tahu juga sih. Aku pikir tapi itu bosnya Baron lah. Tapi mana mungkin.
Itu bunuh Baron, nggak mungkin.
Kemungkinan itu selalu ada. Oh iya, di mana gua bisa temuin Wiryo? Kalau tempat tinggalnya
Sih gue nggak tahu. Tapi gue tahu di mana anak-anaknya nongkrong tuh. Gue tahu banget. Oke.
Gak masalah. Lu bisa anterin gue ke sana sekarang? Lebaran nanti kalian pada mau main.
Ke rumah gue kan? Ya pastilah. Maaf, saya dapat perintah dari Pak Wiryo untuk menjemput anaknya.
Disuruh Pak Wiryo jemput anaknya. Iya. Siapa di antara kalian bertiga anaknya Pak Wiryo?
Bajingan kamu! Diam! Aku gak akan diam sebelum
menutup biar lu bisa dia iya
Kayaknya tugas gue udah selesai. Jadi gue bisa balik.

nanti gua kasih bagian oke oke
Oke.
hai kenyat bother
Bagus, jadi kamu sudah tahu?
Karena sebentar lagi semua itu akan lenyap.
Pak Wiryo, kita lihat siapa yang akan lenyap lebih dulu.
Ini satu bukti. Siapa yang akan lenyap?
Kamu sekarang ini sedang memainkan satu permainan yang sangat menarik.
Permainan sudah lama berlangsung, Bu.
Sekarang tinggal kita buktikan siapa yang bisa mencapai finish lebih dulu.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
Saskia ada di tangan Tio.
Pa, ada apa sih?
Kok sepertinya tegang sekali?
Nggak ada apa-apa.
Dadah.
Sampai jumpa.